Dengan menggunakan perahu karet dan lampu senter, tim SAR gabungan dan sejumlah relawan.
Menyisir rumah-rumah penduduk yang terendam banjir yang terjadi di Walenrang Lamasi.
Walmas, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan, Minggu malam.
Beberapa warga yang terjebak banjir berhasil dievakuasi.
Salah satunya Pak Baso yang sempat terjebak bersama keluarganya selama kurang lebih 2 jam.
Sebelum akhirnya ditemukan oleh SAR gabungan.
Rumah saya ketinggian tinggi rumah panggung saya kan 2 meter, Pak. Baru dilewati naik dua papan dari lantai rumah itu.
Korlap Basarnas Palopo Rusmadi mengatakan bahwa hingga Minggu malam proses evakuasi masih berlangsung.
Namun terkendala kondisi malam dan derasnya arus.
Kondisi banjir terpantau sudah berangsur-angsur surut.
Namun kami tetap menerima beberapa informasi terkait warga yang membutuhkan evakuasi dan.
Sementara itu, Danramil Walenrang
Kapten Infanteri Agus Purwono mengatakan, bahwa saat ini belum ada laporan korban jiwa. Untuk sementara tidak ada korban jiwa. Kami lagi pengecekan, tetapi ada.
Dalam video amatir ini terlihat kepanikan warga terjadi saat banjir melanda wilayah Walenrang Lamasi,
Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan pada Minggu sore.
Hujan yang mengguyur beberapa jam itu menyebabkan meluapnya Sungai Batu Sitanduk.
Derasnya arus sungai mengakibatkan sejumlah bangunan tersapu banjir.
Banjir yang terjadi dengan cepat itu membuat rumah warga terendam dengan ketinggian hingga 1 meter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ria Saifuddin, Luwu, Sulawesi Selatan.